Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita.
Kita semua, Shalom, Namo Buddhaya, Om Swastiastu. Yang saya hormati Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Bapak Presiden Joko Widodo dan Bapak Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Yang saya hormati Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia terpilih.

Bapak Joko Widodo dan Bapak Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Rekan-rekan dari Kabinet Indonesia Kerja yang telah hadir, dan saya ingin mengucapkan terima kasih banyak atas kehadirannya.
Senior partai yang menjadi saksi perjuangan PDI Perjuangan.
Para ketua umum partai dan sekiranya beserta sekjen partai.
Termasuk Ketua Umum Gerindra, Bapak Prabowo Subianto, yang juga berkenan hadir menghangatkan Kongres kelima PDI Perjuangan.
Jadi kan Pak Prabowo waktu
Kan heboh ya media.
Padahal saya cuma tanya gini.
Mas, nanti mau nggak saya undang ke Kongres PDI Perjuangan?
Kalau ndak mau ya ndak apa-apa.
Ternyata beliau mau.
Iya loh, kan capek ya.
Kalau disuruh namanya tempur terus.
Ya sudahlah.
Nanti tempur lagi.
Di sini juga ada.
Ya, karena juga sudah jadi.
Kader PDI Perjuangan.
Yang namanya.
Negara kita.
Terus masa.
Boleh ya, namanya mau.
Badu mau apa kalau dia warga negara Indonesia, ya sudahlah.
Kalau saya bilang emang namanya dia begitu.
Masa terus kita nggak boleh manggil, terus mesti tadi saya menghafalkan Basuki Cahaya Purnama.
Pak Purnama, apa kabar?
Ya kan seneng ya kalau tertawa ya.
Lalu tim kampanye nasional Jokowi Pak Ma'ruf Amin.
Banyak soalnya yang minta diundang, saya sendiri sampai bingung.
Masih sampai terakhir pun minta, kenapa saya tidak diundang?
Kenapa saya tidak diundang?
Terus saya bilang dengan sekjen, enak loh, gini loh tok, kalau jadi pemenang terus loh.
Semua orang mau merapat.
Yang tidak kenal dengan saya saja kalau ketemu senyum manis, salaman.
Kalau dulu mana mau Pak Jokowi.
Saya sudah merasakan ditinggal orang.
Aduh, sudah rasanya.
Tamu undangan dan rekan-rekan media yang selama ini telah membantu kami untuk terus meliput.
Terutama saudara-saudara utusan Kongres kelima Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan yang saya banggakan.
Kader-kader dan simpatisan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan di seluruh pelosok negeri yang saya banggakan dan cintai.
Serta saudara-saudaraku sebangsa dan setanah air.
Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala rahmat dan hidayahnya.
Kita dapat bertemu kembali di Pulau Dewata.
Tempat spirit keberagaman dan tradisi tetap terjaga.
Selamat datang seluruhnya.
Terutama kembali kader-kader partai utusan resmi Kongres 5 PDI Perjuangan yang kali ini bertema Solid Bergerak untuk Indonesia Raya.
Selain itu Bapak Presiden, karena kalau tidak ada penggembira, tidak ada bonek, itu bukan PDI Perjuangan.
Jadi mereka itu sudah ada di halaman, ada lapangan matahari terbit.
Jumlahnya saya kira mencapai 12 ribuan orang yang datang sudah dari 2 hari yang lalu.
Sebelum saya menyampaikan pidato politik.
Izinkan saya sampaikan sebuah bela sungkawa mendalam atas wafatnya ulama sederhana yang sepanjang hidupnya mengabdikan diri untuk mensiarkan Islam sebagai sebuah rahmat semesta alam.
Islam yang mengalun indah dalam harmoni keberagaman Indonesia.
Saya dekat dengan panggilannya Mbah Mun.
Doa kami menghantar keharibaannya.
Dari kajian Pusat Analisa dan Pengendali Situasi Partai.
PDI Perjuangan memperlihatkan satu fenomena disintegrasi yang muncul secara sistematis.
Pada pemilu 2000.
Fenomena tersebut hampir saja mengoyak persatuan dan kesatuan bangsa.
Bagi PDI Perjuangan.
Hal ini merupakan suatu isu serius yang tidak bisa dipungkiri dan tidak boleh diabaikan.
Partai memiliki kesadaran penuh bahwa.
Hanya persatuan dan kesatuan adalah syarat mutlak bagi suatu bangsa.
Tidak ada satupun kebaikan yang dapat dicapai oleh bangsa ini.
Jika terjadi perpecahan, jika terjadi tanda kutip perang saudara.
Atas pertimbangan tersebut.
Maka saya sebagai ketua umum yang mempunyai hak prerogatif.
Maka saya memutuskan kongres partai untuk dipercepat.
Sikap politik partai, langkah dan strategi partai.
Terutama menyangkut upaya mencegah terjadinya disintegrasi bangsa.
Harus diputuskan di dalam suatu rapat tertinggi partai.
Institusi tertinggi partai yang dinamakan Kongres Partai.
Saya secara pribadi pun melakukan perenungan yang dalam.
Atas fenomena disintegrasi pada pemilu 2000.
Saya sehingga teringat pada pesan ayah saya, Bung Karno.
Dalam amanatnya pada tanggal 17 Agustus 19.
Menjelang pemilu pertama tahun 19.
Dan sebagai sudah kukatakan berulang-ulang.
Janganlah pemilihan umum ini nanti.
Menjadi suatu arena pertempuran politik demikian rupa.
Hingga membahayakan keutuhan bangsa.
Gejala-gejala akan timbulnya pertajaman.
Pertentangan-pertentangan antara kita.
Antara sesama kita telah ada.
Gejala-gejala akan karamnya semangat toleransi sudah muncul.
Tidakkah orang sadar bahwa tanpa toleransi
Maka demokrasi itu akan karam.
Oleh karena demokrasi itu sendiri adalah sebuah penjelmaan daripada toleransi.
Kader-kader PDI Perjuangan yang saya cintai.
Resapi kata-kata Bung Karno tersebut.
Toleransi dan demokrasi adalah dua hal.
Yang tidak dapat dipisahkan dalam berpolitik.
Jika sikap perilaku intoleransi kalian.
Gunakan dalam kampanye pemilihan umum.
Maka demokrasi Pancasila yang kita cita-citakan akan musnah.
Persatuan bangsa akan musnah.
Kekuatan bangsa akan musnah.
Kejayaan semangat gotong royong akan musnah.
Dan yang
Nanti tinggal hanyalah teror dan anarki.
Kekacauan, dan kepedihan.
Kalau kita lihat di dalam abad modern ini.
Di dalam abad 21.
Mereka-mereka yang telah mengalami sebuah perang saudara di Timur Tengah.
Bayangkan, mulainya saja dari abad 20 sampai sekarang.
Belum ada solusinya.
Apakah kita tidak cinta Indonesia?
Ingat, tahun depan kita sudah memasuki kembali agenda pemilihan umum.
Yakni pemilihan kepala daerah serentak tahun 2020 atau Pilkada.
Di sana termaktub pemilihan gubernur dan wakil gubernur terjadi di 9 provinsi.
Pemilihan bupati dan wakil bupati di 224 kabupaten yang berada di 32 provinsi.
Pemilihan wali kota dan wakil wali kota di 37 kota yang berada di 18 provinsi.
Jika fenomena disintegrasi pada pemilu 2019 justru menguat di pilkada serentak 20.
Dan kemudian menjadi air, air bah yang tak terbendung.
Apa yang akan terjadi dengan Indonesia?
Harus kita renungkan bersama.
Jika hal itu terjadi.
Lalu apa makna dan sebenarnya faedah kemenangan pemilihan umum bagi rakyat, bangsa, dan negara?
Siapa yang menderita?
Saya ingatkan kepada seluruh kader partai.
Jangan karena ambisi menduduki kursi kekuasaan, lantas membuat lupa daratan.
Kader banteng tidak boleh berprinsip asal menang.
Lalu mainkan metode teror dan propaganda kebencian dan fitnah.
Jangan kalian merekayasa keyakinan masing-masing sebagai satu-satunya kebenaran mutlak.
Tidak ada kebenaran mutlak di dunia ini.
Seolah kebenaran personal dan kelompok adalah kebenaran yang absolut.
Padahal kebenaran absolut hanya pemiliknya, yaitu Tuhan Yang Maha Kuasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Strategi seperti itu jelas membahayakan keutuhan bangsa.
Ingat anak-anakku, jika strategi itu yang kalian pilih.
Maka pemilihan langsung yang telah direncanakan.
Direncanakan dan dibuat begitu sulit oleh rakyat untuk memilih pemimpin.
Justru akan berujung derita bagi rakyat.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Demokrasi yang Indonesia anut tidak sama dengan demokrasi lain negara.
Demokrasi Indonesia adalah demokrasi Pancasila.
Dalam Pancasila, demokrasi adalah suatu alat.
Alat untuk mencapai masyarakat adil makmur yang sempurna.
Bisakah hal itu terjadi? Bisa.
Sedangkan pemilihan umum adalah alat untuk menyempurnakan demokrasi itu.
Jadi namanya saja pemilihan umum.
Orang secara umum memilih.
Siapa yang umum itu? Kita semua warga negara Indonesia.
Jadi, pemilihan umum sekadar alat untuk menyempurnakan demokrasi Pancasila.
Kalau sikap perilaku menebarkan kebencian dan hujatan.
Merajalela karena pemilihan umum.
Kalau keutuhan bangsa berantakan.
Karena pemilihan umum.
Kalau tenaga bangsa remuk redam karena pemilihan umum.
Maka sebenarnya dengan pikiran jernih.
Sesungguhnya demokrasi itu telah dilumpuhkan.
Jika ada yang memainkan strategi itu dalam pemilihan umum.
Maka pemilihan umum akhirnya hanya menjadi suatu alat.
Untuk menyeret bangsa ini, menyeret bangsa ini.
Pasti meninggalkan Pancasila.
Menjadi alat yang dengan sistematis membuat bangsa ini mengingkari amanat.
Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Artinya, siapa pun yang menggunakan pola-pola tersebut.
Telah dengan sengaja pula memporak-porandakan.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Dan dengan sengaja pula melenyapkan Bhinneka Tunggal Ika.
Dari bumi Indonesia.
Dapatkah kalian bayangkan?
Sekiranya hal ini terjadi.
Lalu apa solusinya?
Dan adakah solusinya?
Menurut saya tidak ada.
Ya sudah, porak-poranda.
Bung Karno pernah mengatakan,
Jangan sekali-kali melupakan sejarah.
Atau disingkat jas merah.
Izinkan saya mengingatkan kembali.
Warisan bagi kita dari para pahlawan.
Para pendiri bangsa ini.
Begini banyak, saya kira tidak di setiap negara.
Yang namanya ada Taman Makam Pahlawan.
Tidak di setiap negara.
Tapi kalau di Indonesia.
Bisa di setiap daerah ada taman makam pahlawan.
Lalu, apa artinya?
Apakah kemerdekaan yang kita dapatkan?
Itu hanya karena dibeli atau diberi oleh orang lain.
Bukti yang paling nyata.
Yang belum ada republik ini.
Di Taman Makam Pahlawan.
Coba kita lihat di Kalibata.
Saya dari sejak dulu.
Tidak ada yang memberi bunga.
Oleh sebab itu, dari kecil.
Sejak anak-anak saya masih kecil.
Kalau saya berziarah ke makam Taman Pahlawan.
Apalagi bagi mereka yang tidak bernama.
Selalu saya berikan doa.
Apakah kalian lupa?
Kemerdekaan ini artinya.
Tidak mudah didapat.
Jadi kita jangan mensia-siakan.
Yang telah diperjuangkan.
Indonesia ini banyak pahlawan loh.
2/3 dunia.
Sudah saya kunjungi.
Baik sebagai orang biasa.
Baik sebagai wapres presiden.
Bertemu orang penting.
Dan lain sebagainya.
Kalau saya resmi diundang.
Saya selalu memasukkan acara saya.
Saya harus pergi ke Taman Pahlawan.
Di negara negara tersebut.
Saya ingin menghormati mereka.
Dan yang kedua.
Saya ingin tahu berapa banyak.
Indonesia ini banyak.
Yang tidak bernama.
Rakyat yang tahu.
Dengan ilmu baru.
Itu tidak cocok.
Pancasila itu apa?
Tidak ada artinya.
Kita harus rombak.
Kita harus dirikan.
Ini yang lain sifatnya.
Kalau mau seperti itu.
Main di jalanan.
Hanya menyengsarakan rakyat.
hanya menyengsarakan rakyat
Datang.
DPR.
Ada.
Kan sudah.
Yang namanya Dewan Perwakilan Rakyat.
Dari yang kalau mereka mengaku.
Tetapi tinggal di bumi.
Pertiwi Indonesia ini.
Sebagai warga negara Indonesia.
Mari.
Kita bicara, tapi bagi saya.
Ya.
Sudah tidak ada pembicaraan.
untuk apa dibicarakan
Untuk apa dibicarakan?
Sudah seperti begini kita.
sudah seperti begini kita
Apa tidak tergugah hati mereka?
Di mana mereka?
Bukan di negara lain.
Mereka menghirup udara.
Republik Indonesia tercinta.
republik indonesia tercinta
Kalau kita diwariskan Pancasila.
kan orang suka ribut ya
Kan orang suka ribut ya.
Aduh, saya ini masa.
Wah, kan udah paling top.
Di Indonesia ini.
Sama Pak Jokowi.
Oleh Pak Seskap.
Ada di luar negeri. Beliau bilang, "Ibu, Ibu diberi tugas.
Apa? Untuk menjadi ketua Dewan Pengarah sebuah.
Badan Pembinaan Ideologi.
Unit kerja presiden. Terus saya spontan bilang dengan Pak Pram, Sekap itu Pak Pram, Pramono Anung.
Pram, kamu mbok ya jangan main-main loh. Jelek-jelek saya ini presiden kelima loh. Lah mosok melorot.
Melorot unit kerja presiden. Aku bilang, kasih tahu dong sama presiden biar sedikit keren. Itu.
Sudah diputuskan, Bu. Ya Allah, saya bilang, gimana ya? Saya mikir dulu ya. Pak Pramono itu kan tahu adat.
Saya. Tapi terus saya mikir, tapi kok itu pembinaan ideologi Pancasila. Ya udah deh Pram, tak terima deh.
Biar cuman unit doang. Coba. Pak Jokowi kan kebangetan ya.
Lihat saya ya. Bayangkan, sampai saya waktu ketemu beliau, Pak yang bener aja dong, masa saya udah keren.
Ketua Dewan Pengarah, tahu-tahu unit kerja. Dipanggil menteri aja saya panggil pasti nggak mau.
Pasti yang datang apa dirjen, mungkin enggak dirjen deh, apa sih ya di bawahnya? Ah, direktur, olah eselon.
Jadi begitu langsung saya bilang, Pak, kalau saya suruh kerja buat Pancasila, terus hanya unit kerja.
Nggak usah Pak, saya nggak mau. Insya Allah Bapak kan mau saya pilih lagi, saya suruh.
Terpilih lagi. Tolong dong, ini unit kerja ini dikerenin dikit deh. Saya bilang, terus beliau bilang, jadi apa Bu? Ada dua Pak. Saya langsung begitu.
Lalu dewan, tapi saya jawab sendiri, kalau dewan kebanyakan ngomong, jadi kayak think tank. Enggak deh Pak.
Saya pilih badan lah. Kenapa kok badan, Bu? Kan badan langsung ke Bapak. Oh gitu ya? Iya.
Terus sampai hari ini susah banget loh ketemu Pak Jokowi.
Aduh, payah deh.
Padahal kalau orang Jakarta bilang saya ini kan empoknya. Tahu empok? Empok tahu? Empok itu ibu, bukannya.
Mbak. Udah ibu eh. Bayangkan, aduh aku garuk-garuk kepala deh.
Jangan ketawa lah. Bayangkan.
Keren banget ya tadinya unit kerja. Aduh.
Udah gitu belum apa-apa, bang. Saya kalau ingat ketawa sendiri. Saya ini menurut manusia mana sih?
Nggak ada apa hujan, nggak ada angin. Tan sekarang kerennya viral ya. Masa langsung gaji ibu.
Megawati di BPIP 120 juta. Loh, saya langsung tingak-tinguk. Padahal di situ bayangkan.
Tadinya ada Pak Ma'ruf, sekarang udah pensiun dia. Karena saya pilih juga supaya dampingi Pak.
Jokowi. Bayangin, ada Pak Mahfud, ada Pak Tri, waduh, ada Pak Syafi'i Ma'arif, ada saya. Kok yang ditembak?
Urusan gaji cuman ibu.
Megawati Soekarno Putri. Saya kan tanya ya sama bagian keuangan. Iya, apa benar sih? Udah keluar.
Gaji BPIP, padahal kita satu tahun lebih dompleng sama seks cup itu loh keuangannya. Terus.
Saya bilang, si Pram pula nggak belain saya. Ya saya bilang, saya sendiri kaget. Hah, gede.
Juta. Saya bilang, bener itu kan saya pernah presiden. Ngerti gaji pokok berapa gitu-gitu. Tiba-tiba.
Gedung 120 juta, 120 juta. Saya suruh tanya kan, tanya sama Ibu Sri, Menteri Keuangan. Keren.
Banget. Emangnya bener? Jadi gaji pokoknya itu 120 juta. Alah, lah, alah.
Orang yang ngablak itu banyak banget sekarang.
Enak aja dalam batin saya kalau nggak ada yang belain. Pak Mahfud untung belain saya, Bu diem aja.
Nggak tahu ada nggak di sini, nggak kelihatan Pak, kena lampu. Ada tapi kayaknya BPIP situ.
Dibelain. Terus Pak Mahfud, wah pinter juga. Kenapa cuma Ibu Mega yang ditanya? Tanya itu dirut-dirut.

Hilang sudah. Aduh, kebayang nggak ya? Hehe. Ini kalian ini supaya tahu loh. Saya ini dirindu tapi di
Benci. Intermezzo sedikit. Aduh, capek juga ya jadi ketua umum. Lama loh Pak, saya ketua umum nih.
hai mereka warisnya ketua umum lalu aku harus mohon kamu
Mereka.
Wariskan pada kita Pancasila, Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945, negara.
Kesatuan Republik Indonesia dan Bhinneka Tunggal Ika. Kenapa coba orang senang ke Bali? Padahal kalau
Ngomong agama, di sini kan Hindu loh. Tapi kan orang seneng datang ke sini, makanya kenapa sih suka ribut-ribut?
Udah aja datang. Semuanya mau datang ke sini. Keempat prinsip tersebut bersifat final dan
Binding, final, nggak ada koma, titik, binding itu.
Nggak bisa dirobek-robek lagi dah. Sudah final dan mengikat seluruh elemen bangsa, tidak dapat.
Saya tegaskan pula bahwa Pancasila adalah sebuah ideologi, jalan hidup bangsa Indonesia.
Jangan diperdebat-debatkan lagi. Juga kalau debat pasti kalah. Pasti kalah. Saya pernah kok mahasiswa.
Datang, wah, saya mau diskusi sama Ibu Mega, diskusi soal apa? Diskusi soal Pancasila. Apa itu Pancasila?
Blab blab blab. Anak muda, nanti dulu. Kamu pernah baca tidak buku lahirnya Pancasila? Mulai.
Begini, gini ya janjian, baca dulu yang baik, kalau sudah cari saya, kita debat. Benar, kapan itu datang.
Lagi. Tapi sudah enggak kayak yang sok-sok tewu gitu.
Gimana? Mau debat? Ya Bu. Udah baca bukunya? Sudah Bu. Ayo, apa yang mau ditanyakan? Nggak jadi debat.
Bu, ternyata bagus Pancasila itu ya Bu. Lah iyalah. Apa yang kamu cari dari 1 sampai 5 sila itu?
Mbok jangan sok hebat toyo. Saya yakin tidak ada satupun dari kita yang sedang berupaya, tanda.
Kutip mengakal akali pemilihan umum sebagai tumpangan ideologi lain. Saya percaya tidak ada.
Satupun dari kita yang sedang meretas jalan, berkolaborasi dengan siapa pun mereka yang
ingin mengembangkan kembali ke keadaan kita yang sedang meretas jalan berkolaborasi dengan siapapun mereka yang ingin

Kita duduk bersama dalam semangat Pancasila, demokrasi melalui jalan musyawarah untuk.
Mufakat. Saatnya kita bermusyawarah mencari cara agar Pancasila dapat dibumikan. Saya sebenarnya.
Menulis ini lalu membaca dapat membumikan itu sebetulnya saya sendiri merasa agak salah.
Sebenarnya dia itu udah ada di dalam bumi Indonesia. Bung Karno tidak pernah mengatakan dia adalah pembuat.
Pancasila. Beliau adalah penggali Pancasila. Nah, tapi ya sudahlah. Harus menulis sebuah kata.
Jadi, ya, mari kita bumikan kembali. Saatnya bermufakat menemukan jalan konkret untuk implementasi.
Pancasila agar Pancasila dapat dirasakan dan dinikmati secara nyata oleh rakyat. Dalam perspektif
Perspektif ideologis yang diajarkan Bung Karno kepada saya, Pancasila itu bukan suatu ideologi yang
Utopis, bukan. Pancasila adalah ideologi terbuka yang kehadirannya dapat dirasakan oleh rakyat dalam.
Wujud kesejahteraan dan keadilan sosial. Karena itu, sudah saatnya Pancasila dijalankan dalam kebijakan.
Pembangunan nasional di segala bidang kehidupan, baik itu dalam bidang politik, ekonomi, sosial, budaya, mental.
Dan spiritual maupun dalam bidang lingkungan hidup. Kebijakan pembangunan tersebut harus
Berdasarkan pada kebutuhan real rakyat dan dijalankan dengan memanfaatkan seluruh kekuatan.
Dan potensi bangsa melalui riset yang terencana, terarah, dan terukur.
Saya memang sedang secara internal diskusi terus menerus mengenai masalah.
Penelitian kita, research kita, kita negara besar ini aneh. Kalau bicara riset itu terus banyak.
Sekali yang bicara, tapi nggak ada tujuan akhirnya. Jadi saya minta kepada Presiden.
Mbok ya, kalau kita ini mau jadi negara besar, mesti ada yang namanya sebuah, saya minta lagi badan.
Supaya langsung ke presiden. Lembaga jangan-jangan deh, badan Research Nasional jadi jelas.
Tujuannya mau apa? Umpamanya orang pinter, daripada cetak sawah juta-juta.
Kenapa bukan padinya yang dibikin umpamanya? Apa ndak bisa? Bisa. Yang namanya padi segede telur.
Ayam. Loh, jangan ketawa, itu hanya apa? Hanya rekayasa dibuat melalui ilmu genetika. Makanya kalian tuh.
Pinter. Supaya kalau ditanya, ya ngerti, Bu Ketum tuh bilang bisa. Yang namanya.
Butir nasi yang saiprit menjadi satu butir sebesar telur ayam. Nah, kalau itu bisa dilaksanakan, toh.
Perut orang makan makan makan apa ya namanya? Bukan makan nasi. Iyalah, makan nasi.
Tiga telur ayam. Kenyang sudah. Begitu dong tujuan ke depan itu loh. Mulek.
Aja, ngulek tahu ngulek. Kalau kita ngulek sambal itu, sambal kan muter aja, muter, uder, uder.
Der, tapi enak. Tapi ini nggak ada hasilnya. Aduh, mabok dah. Ah, maaf deh Pak Jokowi dan.
Pak Wapres. Hehe. Saya ini kalau suruh pidato berbahasa Indonesia yang baik.
Kadang-kadang suka nggak sabaran lagi. Terlalu sudah biasa berbahasa rakyat.
Saya sangat mengapresiasi ini suatu undang-undang yang telah diputuskan bersama oleh pemerintah dan
DPR RI. Wah, saya senang banget. Yaitu Undang-Undang Sistem Nasional Ilmu Pengetahuan dan Teknologi.
Nanti kalau sudah.
Jalannya itu cuman jalan pintas, import beras. Satu bilang katanya mau berdikari, katanya.
Mau berdiri di atas kaki sendiri. Kok ya mesti selalu kalau kurang langsung import.
Aneh, kalau nanti itu yang punya beras, yang dianya ekspor ke Indonesia, bilang satu saat, nggak bisa lagi.
Ekspor atau kita terimanya jadi import, kita mau makan apa coba? Pikir. Mau makan apa? Nanti kan gitu, oh.
Ibu Megawati tidak memikirkan kehidupan rakyat. Ibu Mega.
Hanya maunya seperti apa pikirannya untuk melaksanakan berdiri di atas kaki sendiri. Tapi kalau
Sedang terjadi kekurangan, lalu harus dibuat seperti apa? Itu kan pikiran orang pendek pikir itu. Banyak makanan Indonesia ini banyak.
Di DPR, di Komisi 4, urusan pertanian, perkebunan, kehutanan, bla bla bla bla.
Jadi saya tuh ya itu, ini sama teman saya ini yang baju-baju kuning nih.
Wah, istilahnya dirindu tetapi dibenci.
Ya, karena saya tuh bilang, masa bagian timur yang makanannya sagu, ubi, singkong disuruh.
Makan nasi. Nah, susah dah.
Seperti sekarang, kalau sedang ada angin, tidak tahu tuh angin barat atau angin timur.
Banyak pulau-pulau loh tidak bisa mensuplai beras.
Karena apa? Ya ndak ada sawah di sana, ndak ada sawah.
Nah, kalau mana yang dari Maluku, Irian, Papua, mana angkat tangan?
Kalau saya datang ke sana, kamu udah sarapan?
Kenapa kok belum, udah jam 10-an begini?
Saya sudah makan.
Terus apa yang kamu makan?
Loh, itu bukan makan.
Jadi kalau udah makan nasi, sudah makan atau belum?
Lucu kan ya debat sama rakyat kecil nih.
Terus, belum Mama.
Lah Pak, kamu udah kenyang makan nasi?
Tapi belum makan.
Jadi kalau kamu sudah makan tuh makan apa?
Ya, saya cuman mikir ya kalau ada sagu, sagunya dibuat roti gitu loh.
Terus ya makan siangnya ya.
Saya suka kok papeda apa-apa itu.
Undang-undang ini mematrikan kehendak kuat untuk melahirkan kebijakan pembangunan.
Pada hasil riset ilmu pengetahuan dan teknologi dengan berpedoman pada haluan.
Artinya, Pancasila itu tidak hanya sebagai pedoman bagi kehidupan bermasyarakat, tetapi
Harus menjadi pedoman pula dalam perencanaan pembangunan nasional di segala bidang kehidupan.
Semoga peraturan turunan dari undang-undang ini segeralah.
Lahir sehingga Indonesia kembali memiliki sebuah haluan negara berdasarkan ideologi Pancasila.
Sehingga pembangunan berjalan di atas rel ideologis yang dapat dipertanggungjawabkan secara etis dan ilmiah.
Bukan sekadar memenuhi aspek kepatuhan atas prosedur normal teknokratis.
Teknokratis itu yang seperti tadi. Mesti teknisnya ya begitu saja. Kader-kader PDI Perjuangan, Kongres adalah ruang musyawarah.
Mufakat untuk merumuskan dan memutuskan strategi, yaitu berupa langkah konkret partai untuk membuhul kembali rasa persaudaraan dan semangat kebangsaan.
Itulah tanggung jawab yang kita pikul sebagai partai politik.
Kongres akan memutuskan satu pedoman untuk melakukan evaluasi sekaligus menjadi ajang konsolidasi tiga pilar partai.
Yaitu kader partai yang ditugaskan di struktur legislatif dan eksekutif.
Kongres pun akan memutuskan.
Satu pedoman interaksi politik antara partai dan pemerintah untuk melahirkan suatu sinkronisasi kebijakan politik pembangunan.
Yang etis, ilmiah, dan sekaligus ideologis.
Seperti telah saya sampaikan di atas dengan contohnya, apa bisa?
Bikin beras cili itu.
Bukan sebuah hal yang mengawang-awang.
Saya pernah belajar genetika.
Jadi saya tahu hal itu bisa.
Kader-kader partai Kongres kelima PDI Perjuangan.
Bukan hanya untuk mencari jalan perubahan menuju perbaikan lahir.
Partai ini tidak sekadar mencari
Naiknya semangat.
Ingat, perubahan yang lahir setiap waktu bisa luntur.
Dan semangat pun setiap saat bisa luntur.
Berupayalah menemukan satu jalan perubahan yang lebih dalam daripada itu.
Temukan jalan perubahan untuk menyongsong regenerasi di internal bangsa maupun global.
Untuk itu semua.
Tiga pilar partai harus mampu mengukuhkan kristalisasi kesadaran politik ideologis yang sedalam-dalamnya.
Kristalisasi itu tuh apa toh?
Kalau air kotor disaring menjadi jernih.
Yang jeleknya, hitamnya dibuang.
Kristalisasi itu harus masuk tulang.
Kristalisasi kesadaran ideologis tersebut dibutuhkan untuk menjadikan PDI Perjuangan sebagai partai pelopor.
Mau tidak menjadi partai pelopor?
Mau tidak menjadi partai pelopor?
Tidak menjadi partai pelopor.
Belum makan siang ya?
Mau tidak menjadi partai pelopor?
Ya begitu dong banteng.
PDI.
Perjuangan harus menjadi partai yang memiliki satu kedisiplinan penuh.
Satu, disiplin teori.
Satu, disiplin tindakan.
Dan satu disiplin gerakan.
Jadi kalau solid bergerak itu satu.
Tinju aja mana ada tinju begini.
Benar apa tidak?
Nah iya, kan pasti tinju semua diajarin gini.
Udah gitu cantik lagi.
Masa terus saya tinju-tinju.
Aduh, bayangin begini-begini.
Ideologis yang solid, maka.
Tulisnya solid bergerak, jadi maju.
Kan ada bajai ya.
Sekarang udah ada katanya di atas itu, tapi kayaknya saya juga masih kayaknya sih masa.
Enggak sama pengetahuan mau deny, membantah. Ada satu bentuk, satu jenis logam namanya titanium.
Dia tuh ya keras, tapi luwes. Jadi nggak patah dengan kalau baja gitu loh. Jadi itu solid.
Bergerak kita itu begitu nih kalau ini gitu. Jadi kalau nonjok umpamanya supaya nggak kerasa gimana?
Ilmunya nonjoknya kayak kapas. Begini. Tapi begitu kena pipi orang, orangnya.
Nggak ngerasa dap gitu nggak. Tapi udah itu tiba-tiba sakit. Keren kan? Iya dong. Gimana sih?
Mbok pakai apa sih ya? Khayalan dan bukan khayalan tuh imajinasi. Kan kalau kungfu aja bisa lompat.
Gitu. Nah, kalau nonjok kan gitu, bab gitu. Padahal gitu, dak, kelenger deh orangnya. Kita terus diem-diem.
Itu orang kan mikir, siapa yang nonjok gua ya? Ibu Mega, Pak? Enggak loh, saya cantik kok. Gitu loh.
Aduh, telah saya katakan berulang kali, jika kita tidak solid, sudahlah, nggak usah debat kusir apa.
Pasti kalah. Tetapi jika kita solid, apa artinya? Setengah pertarungan politik.
Pasti telah kita menangkan dari awal. Kemarin ini keren kan? Ketika saya hanya bilang, stop banteng.
Merumput. Mana Jawa Tengah? Angkat tangan. Wah, waktu itu Pak Prabowo udah kembang, kita udah begini. Tuk, tuk.
Katanya kan dipindahkan poskonya.
Iya emang nih terus terang.
Dipindahkan posko ke Jawa Tengah. Saya udah mikir nih, gua datengin juga nih si Bowo.
Dong jengkel dong. Orang udah tahu itu tempatnya banteng loh. Ai, terus apa?
Jadi saya bilang gini aja, Pak Jokowi juga udah begini, pap, pap, pap, pap, pap. Kayaknya.
Jawa Tengah gimana, Bu? Kalem. Saya bilang, Pak, kalau dia nggak ada musuh, namanya juga banteng, Pak.
Dia ngerumput, Pak. Dia cari, dia makan. Nanti Pak Ketum turun ke Jawa Tengah. Saya cuman perintahnya.
Gini, "Hei, kalianku banteng apa udu?" Gitu kan. Iya, langsung banteng, Bu, gitu. Kalau ngono berhenti.
Merumput. Gosok tanduk kamu. Ya. Iya dah. Langsung pak. Ya. Aduh, capek juga loh, Pak. Situ sih bikin-bikin.
Habis coba enak aja. Heh. Banten bisa menang. Ini anak-anak bilang Jawa.
Barat bisa menang. Saya bilang, ada nggak ya ketua TKN? Saya bilang.
Aduh, berhenti dulu deh. Bisanya Jawa Barat.

Yang menjadi barometer, makanya pindah posko, aku bilang. Itu Jawa Tengah, tempat bantengku.
Jadi nggak bisa deh, tak suruh banteng tuh ngeluruk, serbu gitu loh.
Kalau nanti, ya nggak tahu dong. Tolong deketin saya ya.
Ya masa sih serius terus, ya boleh juga lah.
Mbak Puan kan saya jadikan pengampu, pengampu dia tanggung jawab ya sama Jawa Tengah. Awas.
Gitu. Terus saya perintahnya, arek-arek gitu kan. Weruh iki siapa gitu. Mbak Puan Maharani.
Yo, sopo deh gitu. Anaknya Ibu Mega, yo, mesti dapat untuk suaranya 500 ribu gitu. Menang dah dia.
Pak Airlangga, itu yang baju hijau nih juga. Jangan mau ini lagi loh, belenjani loh, MD.
Nih, dilihat sama anak-anakku. Zaman dulu kita dikibulin terus loh.
Untung Ibu Mega lapang dada. Katanya partai pemenang itulah yang akan menjadi presiden.
Republik Indonesia. Gue dipotong, Gile deh. Ini Republik Indonesia yang kita
Biarin Pak, nggak apa-apa. Sabar Pak, kesabaran revolusioner.
Hadiahnya sekarang dua kali menang, mau nggak menang tiga kali akan datang? Itu namanya PDIP.
Perjuangan. Ya gitu dong. Aduh, jangan ditipu terus lah.
Itu perpolitikan Indonesia loh, Pak Jokowi. Mentang-mentang aku perempuan. Tidak bisa.
Presiden itu perempuan. Gue sekarang presiden kelima. Keren kan? Siapa yang nggak mau ngangkat?
Perempuan jadi presiden, awas lo ya. Lo yang orang udah kejadian lo, Masya Allah. Aduh, capek.
Juga dia. Dikit, dikit lagi. Sampai mana tadi? Aduh. Iya lanjutlah Jojo.

aduh capek itulah dalam hal itu
aduh capek itulah dalam hal itu
Aduh, capek. Itulah dalam hal itu.
Maka tema kongres ditetapkan satu terminologi, solid bergerak. Jadi
Dia kuat, tapi dia bisa bergerak. Secara harfiah, solid berarti kuat, kokoh, padat.
Berisi. Gunakan imajinasi politik kalian. Partai ini harus bergerak dalam kondisi.
Solid, solid bergerak sebagai partai yang berideologi Pancasila. Tentu saja tidak.
Mudah, tetapi jangan mengeluh, karena keluh itu sudah pasti mengeluarkan setengah energi, dan itu adalah.
Tanda kelemahan jiwa, mesti seperti saya. Seperti tadi, dibohongi, ditipu, jalan terus. Saya bilang, no.
Saya jalan terus. Satu saat kemenangan di tangan kita. Begitu. Banyak kesulitan yang harus kita hadapi sebagai partai politik, tetapi perjalanan yang telah kita lampaui membuktikan bahwa kita bisa survive.
Waktu presidennya Pak SBY.
cabinet hai ditawar itu lopan apa piroku menteri
Ditawari 8 apa.

Tahun.
Hidup juga kok.
meskipun anak anak tadinya menggruto ibu

Meskipun anak-anak tadinya menggerutu, ibu gimana sih udah susah-susah berjuang.
gimana sih udah susah susah berjuang
Om.
Kepingin jadi menteri.
Keluar dari PDI.
Tapi kalau nanti Pak Jokowi.
Mesti ada menterinya.
Orang kita pemenang.
Dua kali. Betul apa tidak?
Karena PDI sudah banyak kemenangan.
Sudah ada di DPR.
Nanti saya kasih cuman.
Orang yang nggak dapat aja.
Ini di dalam kongres partai.
Saya meminta dengan hormat.
Bahwa PDI Perjuangan.
Akan masuk ke dalam kabinet.
Dengan jumlah menteri.
Yang harus terbanyak.
itu namanya baru pukulan
Sip.
saya ingin untuk meminta
Kita dapat mengatasi.
Untuk tidak pernah tinggalkan rakyat.
Dan sebagai tujuan politik.
Yakinkanlah kita tidak pernah surut. Hai, hakul yakin. Bung Karno tuh selalu begitu. Kalau
Saya dapat rapot 3. Aduh, mau teken bapak saya gimana ya? Karena dia kalau itu, aduh, itu bunderan.
Apa itu? Tintanya, apa pulpennya. Tiga tuh di what, seret gitu. Terus tanda tanya, saya udah takut.
Tahu dia marah, biarin aja. Tapi terus gini, kamu tahu artinya hakul yakin, ainul yakin. Aku tuh.
Mikir kan dulu, yakin, yakin, opo sih? Artinya.
Disuruh perbaiki. Udah cuman gitu aja. Jadi artinya apa? Mesti yakin, hakul yakin, ainul yakin.
Apa? Ada Bung Karno bersama kita. Yakin nggak? Bener nih. Dia pasti ada nih. Dia ketawi-ketawi.
Iya, nanti terus aku dibilang, oh Ibu Mega sekarang supranatural. Enggak lah. Ada Bung Karno bersama.
Kita, karena sesungguhnya kita berjuang dengan Pancasila untuk kemenangan rakyat, bangsa, dan
Negara. Terima kasih kepada seluruh rakyat Indonesia yang telah memberikan kepercayaan kepada
perjuangan kepercayaan untuk orang orang indonesia lalu juga kepercayaan kepada bapak dan ibu mega dan
Yang membuat kita selalu bangkit.
Kader-kaderku, jangan ingkari kepercayaan rakyat.
Setialah kepada sumbermu, setialah kepada rakyat sebagai sumbermu.
Jadikan kesetiaan itu sebagai energi bagi PDI Perjuangan untuk membangkitkan semangat rakyat.
Bangkitlah banteng-banteng di seluruh tanah air.
Bangkitlah seluruh rakyat Indonesia.
Bangkit dengan jiwa Pancasila.
Berderap serempak, bergerak serentak.
Satukan jiwa pengabdian.
Mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mengabdi kepada tanah air.
Kepada bangsa Indonesia.
Solid bergerak untuk Indonesia Raya.
Indonesia yang sejati-jatinya merdeka.
Demikianlah, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ibu Ketua.
Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim.
Maka dengan resmi Kongres kelima Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan dengan resmi saya buka.